Aku biasanya memandang rendah makanan seperti itu.
Aku jijik melihat itu dijual di pinggir jalan.
Kena debu, kotor.
Tapi kenapa sekarang aku jadi sangat kelaparan melihat bakpao kampung seperti itu?
Reva emang udah gila.
Tega banget dia ngelakuin semua ini.
Bibi ngapain di situ?
Bibi cuma kepikiran sama Bu Dewi.
Kasian mana hujan begini.
HP-nya Bu Dewi tadi ketinggalan, Pak.
HP-nya Dewi ketinggalan.
Tapi Bang Oding udah nyusulin.
Tapi sampai sekarang nggak balik-balik, Pak.
Iya, Pak Bobi.
Gimana? Udah ketemu sama Mama sama Dewi?
Oding udah cari-cari keliling komplek.
Kagak ketemu juga, Pak.
Ya udah, mendingan kita sekarang carinya mencar aja, Bang Oding.
Bang Oding nyari sekitar kompleks.
Biar saya yang cari di jalanan.
Siap, Pak.
Hubungin saya kalau udah ketemu ya. Iya.
Telepon saya kalau ada apa-apa.
Kali aja mungkin Dewi datang ke sini untuk ngambil HP-nya.
Dari tadi ngiri mulu. Sekarang gua nganan aja dah.

Apa Abi udah makan?
Kalau dia tahu aku pergi.
Abi bisa susah makan.
Dulu Mas Fahri sampai rajin beliin buku cerita.
Supaya Abi mau makan.
Semoga Mas Fari kondisinya membaik.
Dan bisa sembuh kembali seperti dulu.
Aku biasanya memandang rendah makanan seperti itu.
Aku jijik melihat itu dijual di pinggir jalan.
Kena debu, kotor.
Kenapa sekarang aku jadi sangat kelaparan?
Melihat bakpao kampung seperti itu.
Kenapa sekarang aku jadi sangat kelaparan melihat bakpao kampung seperti itu?
Sebentar ya, Ma.
Saya nggak ada uang, tapi ibu saya pengen makan itu.
Ini Neng, ambil aja. Insya Allah barokah buat saya juga, Neng.
Makasih ya, Pak. Iya. Amin. Saya doain dagangannya laris terus.
Berkah ya, Pak.
sampai jumpa pak
Kagak ada tanda-tanda penampakan Bu Dewi sama Bu Retno ini.
Malah kagak ada tanda-tanda kehidupan lagi.
ini memang ada semisal mengatakan rawatan yang sangat diselamatkan
patah patah dengan kepengen semua

apa ini penjaya nama tu
Mah, Ma, Ma, bangun, Ma. Azan subuh. Bangun ya.